Kita ke informasi lain, perlintasan kereta sebidang di bawah flyover TB Simatupang, Jakarta Selatan telah ditutup sejak Jumat pekan lalu.
Penutupan ini merupakan bagian dari uji coba selama sebulan penuh yang dilakukan oleh Dinas Perhubungan DKI Jakarta dan PT KAI Commuter Line Jabodetabek.
Pemandangan berbeda terlihat di perlintasan sebidang di bawah flyover TB Simatupang, Jakarta Selatan.
Jika biasanya titik ini diwarnai kepadatan lalu lintas saat jam berangkat kerja dan pulang kerja, kali ini arus lalu lintas terlihat lancar.
Penutupan perlintasan kereta sebidang ini akan dilakukan dari tanggal 9 hingga 30 Juni 2020.
Setelah itu akan dilakukan penutupan permanen.
Kendaraan yang melintas dari Depok dan Lenteng Agung menuju Pasar Rebo bisa mengambil beberapa jalur alternatif.
Kendaraan bisa memutar di kawasan Poltangan atau belok kiri dan memutar di depan Kementerian Pertanian.
Atau lurus menuju Pasar Minggu dan berbelok di depan Robinson.
Yang pasti ada perubahan. Di sini dulu memang agak parah ya, karena kan ada jalur yang ke arah Ragunan, terus ke Kampung Rambutan, Mas Rebo, stuck di sini macetnya. Tapi setelah pindah di sana, di sini agak berubah gitu. Tapi di sana parah juga nggak, Pak? Atau nggak terlalu? Parah enggak ya, cuman ya macet juga, cuman nggak parah gitu.